Tristan? Haikal sekarang lagi pergi sendirian. Dia menuju ke Jalan Cikajang dan Sekretariat Rockers. Indonesia dalam negeri. Dalam negeri, Tante. Ya, yang kayak Ian.
Yang dekil-dekil kayak gitu. Hmm? Iya. Kalau yang itu tante tidak setuju. Tapi Tante, yang itu made Indonesia, orisinil. Tante nggak setuju, Meli, yang itu udah deh kita kerjasamanya.
Misahin mama kamu aja sama itu bule, nggak usah urusan kamu sama Ian, kamu bawa-bawa, enggak ah. Tapi Tante di limit. Enggak ada. Enggak. Hati-hati. Eh, Reva gimana? Udah beres-beres belum? Udah, Pi. Pi, aku mau ngajakin Papi ziarah ke makamnya Mami. Gimana? Loh, bukannya
Belum lama ini kita udah pergi ke makam mami kamu.
Iya, Pi, cuma kan nanti kita mau pergi lama, ya kan?
Reva kayaknya ngerasa lebih tenang kalau sebelum pergi ke tempat yang jauh juga dari mami kan.
Reva maunya pamit dulu atau gimana gitu.
Adriana, Mas sama Reva mau pergi ke makam maminya Reva dulu, boleh kan?
Boleh ya udah, aku siap-siap dulu bentar ya, Mas. Eh.
Pi, Adriana kan lagi sakit, lagi mual-mual terus kan.
Kayaknya lebih baik kalau dia di rumah aja deh, daripada ntar dibawa malah takutnya ribet gitu, Pi.
Pi, Papi tega sama Adriana. Biar aja dia istirahat di rumah supaya sehat nih, Pi.
Bener juga.
Lebih baik memang nggak ikut karena takutnya apa-apa dengan perut kamu.
Maksudnya mual-mualnya kambuh lagi.
Ya juga ya.
Ntar kalau efek obat anti mualnya udah habis, gue bisa mual-mual lagi.
Ntar yang ada mereka gak jadi pergi karena ngeliat

sayang sayang jangan punya pikiran yang buruk tentang papi atau ribet
Jangan punya pikiran yang buruk tentang papi atau Reva.
Karena sebenarnya papi dengan Reva itu bertujuan baik.
Khawatir dengan keadaan kamu.
Bukan bermaksud nggak mau ngajak kamu.
Kok. Ya udah, kalian hati-hati ya.
papi ganti sepatu dulu ya
Gue doain anaknya kembar lima.
Lo pikir anak kucing.
Boy, aku lagi sama papi mau ke makam mami.
Kamu tahu kan tempatnya?
Mudah-mudahan gue bisa ketemu sama papinya Reva.
Dan kenalan sama dia.
Teman-teman, gue cabut duluan.
Ah, yaudah deh.
Gue sekalian cabut juga deh.
Lo semua pada mau ikut nggak?
Di sekretariat pendaftaran.
Mau ikut nggak?
Pamit dulu yuk.
Be, pamit dulu ya, Be.
Gue mau ikut balapan.
Kalian mau ikutan nggak?
Kalau gue secara pribadi.
Kalau kalian berdua mau daftar.
Mendingan konfirmasi dulu deh sama Haikal.
Soalnya gimana pun caranya juga kita udah gabung kan.
Sama anak klub anak jalanan.
Ini balapan individu.
Kita tuh harus tetap ngasih tahu mereka.
Gimana pun caranya juga.
Mereka juga yang nanti bakal mantau kita, men.
Kalau lu gak mau ikut juga gak apa-apa kok.
Sekarang udah gak enak lagi, men.
Situasinya udah gak asik lagi.
Gue kurang suka.
Masuk klub anak jalanan.
Lu bisa mikir gak sih, men?
Kita ini geng serigala cuma jadi anak bawang doang, men.
Lu lihat sekarang.
Haikal udah jadi ketua anak jalanan.
Yang notabene masih di bawah Mondi.
Mau berantem balapan, masih kalah sama Mondi.
Hanya Boy yang selevel sama Mondi.
Gue kangen banget sama masa-masa serigala masih berjaya.
Masih di bawah kekuasaan Mondi.
Gak usah pada ingat masa dulu lagi.
Gimana pun caranya juga kita udah bersahabatan sama Warrior.
Dan kita juga udah satu organisasi kan sama klub anak jalanan.
Ya terserah lu lah.
Mau satu organisasi kayak mau anak jalanan kayak apa pun.
Pokoknya gue tetap ikut balapan.
Terserah lu mau ikut apa enggak.
Kalian mau daftar juga?
Kok nggak ngasih tau kita dulu?
Ini balapan pribadi.
Iya, gue tahu.
Tapi kan kalian ini udah jadi anggota klub anak jalanan.
Seenggaknya kalau kalian mau ikut kegiatan tentang motor.
Ya kasih tau klub dulu lah.
Alah, nggak perlu lah.
Lagian ini balapan umum, men.
Siapa aja boleh ikut.
Jadi santai aja.
Hah?
Kayak bu kering. Bray, Haikal grogi.
Biasa, buat jadi ketua.
dia itu yang bisa jadi ketua

Tahu apa sih dia? Lan.
Kal.
Jangan sekarang.
Lu ini ketua organisasi.
Bukan ketua geng.
lo harus bisa nendaliin diri lo sendiri
Lagian juga loh, Tan.
Lo pikir lo bisa jadi ketua?
Kalau lu tuh pengennya lu yang jadi ketua kan?
Eh, kalian apa-apaan sih?
Malah mancing-mancing emosi segala lo.
Ribut aja lu.
Halo Haikal.
Kayaknya radiatornya bocor deh.
Oh, yaudah aku langsung ke sana.
Aku lagi di Jalan Cikajang.
Yaudah, kamu tunggu ya.
Gue mau bantuin ke sana.
gak apa apa itu
sini kamu mau bantuin
sini kamu mau bantuin
gak apa apa itu
Kita sebagai laki-laki harus membantu kaum wanita yang sedang kesusahan.
Biar gue daftar. Ya.
bangunin kita cabut aja
Haikal sekarang lagi pergi sendirian.
Dia menuju ke Jalan Cikajang.
Ini kesempatan untuk kita.
Untuk menghabisi anak jalanan.
Seperti kita janji sama Bang Kobar.
Sekarang kita cegat Haikal.
Dia itu pemimpin anak jalanan.
Gue yakin Haikal pasti lewat sini.
Sebelum dia datang, lu semua ngumpet.
begitu dia datang kita ajar dia
sini pakai lex
Siap.